Kita beralih ke informasi lainnya, Otoritas Jasa Keuangan telah meminta hasil investigasi lanjutan ke PT Maybank Indonesia Tbk.
Terkait kasus raibnya saldo tabungan 22 miliar rupiah milik nasabah Winda Lunardi.
Sementara itu, Maybank Indonesia menyatakan pihaknya telah melaporkan dan memproses dugaan tindak pidana ini ke polisi.
Dalam rilisnya, Maybank Indonesia mengatakan bahwa telah melaporkan dan memproses dugaan tindak pidana ini.
Kepada pihak kepolisian sehingga tersangka telah diproses hukum di pengadilan negeri.
Maybank Indonesia juga menyerahkan kasus ini pada proses hukum.
Dan sebelumnya polisi telah menetapkan Kepala Cabang Maybank Cipulir, Jakarta Selatan sebagai tersangka.
Polisi telah memeriksa 23 saksi termasuk karyawan bank dan saat ini polisi sedang melakukan penelusuran aset dan aliran dana.
Sementara itu, Otoritas Jasa Keuangan menjelaskan pengawas dari otoritas telah meminta.
Disampaikan kembali hasil investigasi lanjutan oleh Maybank Indonesia.
Juru bicara OJK, Sekar Putih, menyatakan bahwa pihak Maybank telah memperbaiki proses kerja agar kasus serupa tidak terjadi lagi.
Pelaku atau oknum sudah dilaporkan ke kepolisian dan sudah ditetapkan menjadi tersangka.
Bank sudah melakukan penguatan SOP dan juga proses kerja, serta pengawas juga sudah meminta untuk dilaporkan kembali hasil investigasi lanjutan.